Badan Legislasi DPR dan pemerintah menyepakati revisi terbatas Undang-Undang tentang MPR, DPR, DPD, dan DPRD.
Atau yang biasa disebut dengan MD3.
Untuk masuk dalam program legislasi nasional prioritas 2016.
Revisi ini untuk menambah satu kursi pimpinan di DPR dan MPR.
Menteri Hukum dan HAM Yasona Lauli yang mewakili pemerintah dalam rapat Badan Legislasi Rabu sore.
Menyatakan siap menindaklanjuti kesepakatan tersebut.
Sebelumnya revisi terbatas Undang-Undang MD3 merupakan usulan dari fraksi PDI Perjuangan di DPR.
Meski waktu terbatas, Wakil Ketua Fraksi PDI Perjuangan DPR Arief Wibowo berharap.
Revisi terbatas Undang-Undang MD3 tidak hanya diselesaikan, tetapi juga dilaksanakan tahun ini juga.
Ada revisi yang untuk 2016, kita sepakat, ya itu.
Walaupun dikatakan tadi bukan diperintahkan MKD.

yang berwenang menentukan itu kelebalik dalam pemerintah

Terbatas, ya terserah DPR untuk menindaklanjuti.
Pemerintah siap.
Saya kira sangat tergantung, itu soal yang teknis, prosedur pun harus dilewati.
Tergantung kemauan, komitmen, dan kesepakatan serta dilaksanakan oleh pimpinan DPR dan seluruh fraksi.
Itu komitmen kemauannya adalah yang terbatas bisa dilaksanakan.
Tidak hanya diselesaikan, bisa dilaksanakan pada waktu.